Ribuan burung bangau Kamis pagi tiba-tiba berkumpul di salah satu tambak di Desa Tambak Beras, Gresik.
Pemandangan unik ini merupakan masa migrasi burung bangau mencari makan saat memasuki puncak musim kemarau.
Fenomena ini menjadi ajang hiburan bagi warga sekitar.
Inilah ribuan burung bangau yang bermigrasi di salah satu lahan pertambakan Desa Tambak Beras, Gresik, Kamis sore.
Setiap musim kemarau, ratusan burung bangau ini datang ke lokasi ini untuk mencari makan sebelum melanjutkan perjalanan.
Saat singgah, burung bangau memang tidak bertahan lama.
Biasanya, kawanan burung dilindungi ini hanya singgah di pepohonan selama beberapa hari untuk istirahat.
Sasaran tempat makan mereka adalah area pertambakan yang masih memiliki sisa-sisa ikan di dalamnya.
Burung-burung ini akan menyantap lahap sisa-sisa ikan yang habis dipanen oleh para petani.
Tak pelak, fenomena ini pun menjadi hiburan bagi sebagian warga sekitar untuk sekedar melepas kepenatan.
Wilayah Jawa Timur sendiri merupakan wilayah imigrasi sejumlah burung yang biasa dipicu oleh faktor cuaca di Indonesia.